Kendati sudah pernah ditolak sebelumnya oleh Mahkamah Konstitusi, sejumlah tokoh.
Masyarakat sipil kembali bersiap menggugat ulang ambang batas pencalonan presiden atau presidential threshold ke Mahkamah Konstitusi.
Seperti dikutip cnnindonesia.com, tokoh-tokoh itu adalah
Busyro Mukodas, Bambang Wijoyanto, Muhammad Chatib Basri, Rocky Gerung, Faisal Basri, Hadar Gumay, Robertus Robert, Ferry Amsari, Angga Sasongko, Daniel Anzar Simanjuntak, Titi Anggreni, dan juga Hasan Yahya.
Mereka menilai ambang batas presiden mengebiri hak rakyat memilih presiden.
Karena ambang batas presiden yang berlaku saat ini tidak sesuai dengan amanat konstitusi.
Para pemohon yang diwakili oleh Denny Indrayana ini berharap gugatan tersebut segera diputus oleh Mahkamah Konstitusi sebelum masa pendaftaran calon presiden berakhir 10 Agustus mendatang.
Sebelumnya Mahkamah Konstitusi menolak uji materi pasal 200.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Pasal 222 yang mengatur ambang batas pencalonan presiden digugat para pemohon karena dinilai tidak relevan dan juga diskriminatif.
Meski secara konstitusi pasal 222 dinyatakan sah, dua hakim konstitusi lain mengajukan dissenting opinion atau perbedaan pendapat.
Mahkamah Konstitusi yang diketuai oleh Hakim Konstitusi Arief Hidayat.
Akhirnya menolak uji materi pasal.

Undang-Undang Pemilu terkait ambang batas pencalonan presiden atau presidensial threshold.
Menolak permohonan pemohon untuk selain dan selebihnya.
Lima, memerintahkan pemuatan putusan ini dalam Berita Negara Republik Indonesia sebagaimana mestinya.
Pasal 222 Undang-Undang Pemilu menyebutkan,
Dalam pertimbangannya, MK menilai presidensial threshold relevan dan memperkuat sistem presidensial.
Meski pasal 222 dinyatakan sah oleh MK.
Dua orang hakim konstitusi, Suhartoyo dan Saldi Isra, mengajukan perbedaan pendapat atau dissenting opinion.

Yaitu menyediakan dan menyeleksi calon pemimpin masa depan.
Disadari atau tidak, dengan rejim presidensial threshold.
Masyarakat tidak memiliki kesempatan luas untuk mengetahui dan menilai calon-calon pemimpin bangsa.
Yang dihasilkan dari partai politik peserta pemilu.
Dengan membuka kesempatan kepada semua partai politik peserta pemilu mengajukan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Masyarakat dapat melihat ketersediaan calon pemimpin masa depan.
Selain itu, masyarakat juga disediakan pilihan yang beragam untuk calon pemimpin tertinggi di jajaran eksekutif.
Gugatan uji materi terkait ambang batas pencalonan presiden ini diajukan oleh 6 pihak berbeda.
Di antaranya Partai Idaman, Partai Bulan Bintang, Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem,
Serta pakar komunikasi politik Effendi Ghazali.

Dia Rahma, Jakarta.
meladiah rahma jakarta
Persidangan yang diperoleh dari keterangan. 12.
Tokoh lintas profesi dan tiga ahli hukum mengajukan kembali uji materi terhadap syarat ambang batas pencalonan presiden ke Mahkamah Konstitusi.
Kami akan mendiskusikan hal ini bersama Bang Hadar Nafis Gumai, pemohon uji materi ambang batas pencalonan presiden.
Terima kasih Bang Hadar sudah datang.
Kemudian melalui sambungan Skype dari Banyuwangi, Jawa Timur ada Mbak Nihayatul Wafiroh, Wakil Ketua Komisi 2 DPR fraksi PKB.
Terima kasih Mbak Nini sudah mau bergabung bersama kami.
Terima kasih, Di.
Saya mau ke Bang Hadar dulu ini.
Mau tanya apa yang kemudian ini kan kemudian tahun lalu kita sudah tahu bahwa Mahkamah Konstitusi sudah menolak uji materi permohonan serupa gitu.
Kenapa kemudian Mas Hadar dan kawan-kawan ingin mengajukan hal yang sama atau ada yang berbeda sebenarnya?
Dari pengajuan ini?
Tentu harus ada yang berbeda.
Jadi Mahkamah Konstitusi sudah mengatur bahwa pasal yang sama itu dapat diajukan kembali sepanjang ada rujukan pasal yang berbeda atau kalau toh sama tetapi dengan argumentasi yang berbeda.
Nah, jadi yang kami akan ajukan ini berbeda.
Paling tidak saya pastikan berbeda dengan gugatan yang kami ajukan, yang saya terlibat di dalamnya langsung.
Nah, perbedaannya terutama adalah kami ingin mengungkapkan bahwa sebetulnya pasal 222 ini bertentangan dengan konstitusi. Karena apa?
Karena memang sebetulnya tidak diperintahkan oleh konstitusi kita untuk mengatur seperti yang isinya kita ketahui di dalam pasal 222 itu.
Karena konstitusi kita itu sebetulnya sudah sangat jelas mengenai syarat yang perlu diatur adalah mengenai tata caranya.
Nah, sedangkan pencalonan yang dibunyikan di dalam pasal 222 itu menambah mengenai syaratnya.
Nah, jadi jelas di sini tidak sesuai dengan konstitusi kita.
Oke, secara administratif atau normatif, legalistik, Anda menilai ini bertentangan dengan konstitusi kan?
Tapi secara substansi apa yang kemudian menjadi pendorong teman-teman 12 orang ini kemudian melakukan permohonan ini sebenarnya?
Ya, saya kira kemudian dengan pengaturan pembatasan yang kita ketahui cukup ketat dan tinggi itu ini ya.
Maka potensi untuk adanya pasangan calon yang cukup.
Pilihan-pilihan yang cukup begitu, itu menjadi sulit.
Ya, sampai hari ini saja yang kita sudah sebetulnya tahu undang-undangnya sudah cukup lama diberlakukan.
Kita masih belum jelas siapa pasangan calon presiden kita.
Oke, ada nama tertentu untuk calon presidennya, tapi siapa wakilnya misalnya.
Nah, padahal pendaftaran itu sudah 2 bulan kurang.
2 bulanan ini ya.
Agustus tanggal 8 gitu.
Nah, masa kita mau punya pemilu di mana masyarakat itu masih blank, cukup blank tentang pilihan pilihannya.
Kalau masih blank dengan pilihan pilihan, kenapa menyalahkan undang undang, bukan menyalahkan partai politik yang kemudian tidak segera secepatnya mencalonkan calon presidennya atau menentukan sikapnya?
Jadi tidak mungkin juga mau bisa secepat karena syarat ini begini ketat.
Yang ketat kemudian membuat pencalonan itu ditentukan di last minute yang kemudian merugikan publik seperti itu ya, Mas Hadar.
Bahkan dengan syarat seperti ini, potensi pasangan calon satu pun itu lebih tinggi terjadi.
Nah, apakah kita mau pemilihan kita dengan satu pasangan calon?
Nah, padahal konstitusi mengatakan ini adalah pemilihan.
Apa makna pemilihan?
Pemilihan itu artinya pasangan calonnya.
Lebih dari satu.
Nah, kira-kira begitu.
Yang kita inginkan dan kita pandang sesuai konstitusi juga harus cukup banyak.
Saya akan ke Mbak Nini dulu. Mbak Nini.
Melihat ada rekan rekan yang kelompok masyarakat sipil yang kemudian ingin lagi nih mengajukan uji materi terkait dengan ini.
Selamat malam Pak Ada.
Selamat malam, Mbak.
Selamat Idul Fitri.
Pada dasarnya kita di PKB sangat menghormati proses hukum itu.
Dan kalau ada masyarakat yang merasa tidak puas dengan undang-undang hasil dari DPR yang prosesnya ini tidak sebentar, tapi prosesnya cukup lama.
Bahkan pada poin ini.
Presidensial threshold itu tidak hanya cukup diselesaikan di tingkat pansus, tapi harus dibawa ke rapat paripurna sehingga saat itu harus ada voting.
Nah, kalau ada masyarakat yang merasa tidak puas dengan proses ini, tentu PKB sangat menghormati.
Silakan proses hukumnya, uji materialnya silakan dilanjutkan ke MK.
Walaupun pada tanggal 11 Januari 2018 MK sudah menolak permohonan ini.
Tapi kalau ternyata menurut Pak Hadar dan kawan-kawan masih diperlukan untuk melakukan proses kedua dengan catatan-catatan tertentu, silakan.
PKB sangat menghormati hukum yang berlaku di Indonesia ini.
Proses-prosesnya silakan dilalui.
Nanti kita serahkan kepada MK apa keputusan dari MK.
Oke, secara substansi gimana Mbak Nini?
Dengan hal-hal yang tadi diungkapkan oleh Mas Hadar ini akan memberangus pilihan, akan membuat masyarakat tidak punya pilihan yang lebih luas.
Hal-hal substansi itu.

Itu sebenarnya ada banyak hal yang kita pertimbangkan.
Salah satunya sistem ini berlaku bukan hanya sekarang ini, tapi dua pemilu sebelumnya juga sudah berlaku.
Dan tidak ada yang.
Tidak ada yang komplain, tidak ada yang melakukan apa itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah partai politik ini adalah representasi dari suara masyarakat.
Bagaimana representasi masyarakat ini?
Padahal lewat partai lah representasi dari masyarakat itu bisa dihitung.
Jadi kalau tidak ada legitimasi dari masyarakat, tentunya bagaimana kita bisa memilih pemimpin yang benar-benar itu pilihan rakyat.
Kalau kita sendiri tidak bisa mengusungnya.
ketika mengusungnya pun kita tidak mendapat legitimasi
Mendapat legitimasi dari masyarakat.
Jadi secara substansi pun sebenarnya undang-undang ini sudah merepresentasikan atau memenuhi kaidah-kaidah penguatan nilai-nilai demokrasi sendiri ya, Mbak Widini ya.
Dalam perspektif Anda ya.
Jadi ketika presiden itu ketika maju harus dapat menunjukkan dukungan real dari masyarakat.
Tidak tiba-tiba orang yang mungkin yang kaya, tiba-tiba orang yang mendadak saja populer lalu kita usung menjadi calon presiden.
Tapi harus mendapat.
Dukungan real dari masyarakat.
Dan dukungan real dari masyarakat itu adalah representasinya di negara kita ini adalah melalui partai.
Jadi kalau dikatakan bahwa ini tidak bisa menjadi
Apa itu demokrasi dan sebagainya.
Ini perlu tentunya kita lihat lagi bagaimana sebenarnya demokrasi yang ada di Indonesia ini.
Karena demokrasi di Indonesia ini adalah representasinya adalah masyarakat dan partai politik adalah mewakili suara dari masyarakat.
Namun kembali lagi Partai PKB sangat mendukung.
Silahkan kalau kawan-kawan akan mengajukan ini pada proses MK.
Mbak Nini, kita akan break dulu.
Saya akan kasih kesempatan Bang Hadar untuk menjawab tadi apa substansi yang diberikan oleh Mbak Nini.
tapi usaha jenayah berikut ini tetap bersama kami

mbak nini yang diberikan oleh mbak hadron
Kita jadi berdebat masalah substansinya lagi.
Karena secara administratif tadi Mbak Nini mengatakan bebas-bebas saja, nanti akan diuji oleh para hakim konstitusi.
Tapi secara substansi sebenarnya tidak ada yang salah.
Karena dalam beberapa dua pemilu sebelumnya lancar-lancar saja.
Dua apa syarat pencalonan ini.
Kemudian juga mengenai legitimasi.
Yang tadi juga dikatakan harus melalui partai politik yang tersaring sehingga calon-calon ini tidak seperti pasar yang siapa saja bisa mencalonkan diri gitu. Gimana?
Jadi yang pertama, kita harus bedakan pemilihan yang akan kita lakukan 2019 dengan pemilihan yang sebelumnya.
Di mana pemilihan itu tidak dilakukan secara serentak.
Jadi bahwa syarat yang threshold ini itu baru dibentuk beberapa bulan saja.
Pemilu legislatif kemudian digunakan di dalam pilpresnya.
Tetapi kan yang terjadi sekarang ini adalah pemilu yang serentak.
Nah, bagaimana logika kita bisa gunakan dengan mudah?
Karena syarat tersebut bentukannya adalah udah 5 tahun yang lalu.
Dan sudah digunakan.
Gunakan di pemilihan presiden yang lalu juga.
Konfigurasi lama menurut anda ya?
Kalau ini mau kita teruskan, misalnya saja, saya tidak menyebut nama, terpilih calon presiden yang sekarang sudah 5 tahun.
Misalnya begitu kan.
Itu nanti artinya pemerintahan berjalan sampai 10 tahun, padahal itu dari dukungan yang 10 tahun yang lalu.
Nah, ini kan tidak logis ya.
Nah, jadi itu respon saya mengenai hal tersebut.
Tidak perlu terlalu khawatir.
Karena di dalam konstitusi kita, satu-satunya sistem pemilihan dari pemilu-pemilu kita yang ada, itu hanya pemilihan presiden yang sistemnya tuntas di dalam konstitusi kita.
Dan sistem itu sangat ketat dan itu memastikan bahwa yang terpilih siapa pun pasangan calonnya pasti punya legitimasi yang tinggi.
Karena absolute majority suara harus didapatkan dan juga penyebaran yang merata juga harus didapatkan.
Ingat, ada sekurang-kurangnya lebih dari separuh provinsi itu memperoleh.
Nah, jadi itu adalah satu sistem yang sudah sangat kokoh memang disiapkan di dalam konstitusi kita.
Karena memang kita tahu masyarakat kita ini begitu beragam.
Apalagi konteksnya itu kita ada macam macam agenda pada saat reformasi kita terapkan waktu amandemen.
Itu ada provinsi yang mau merdeka dan sebagainya.
Ketimpangan pembangunan dan sebagainya.
Jadi butuh.
Pemimpin yang memang sangat kuat.
Dukungan yang sangat merata.
Legitimasi yang tinggi.
Di dalam sistem pemilihan presiden itu sudah ada mesin atau mekanisme itu yang menjamin nanti hasil pemilunya akan demikian.
Mbak Nini gimana komentar Anda, Mbak?
Jadi sebenarnya ketika ini dilaksanakan pemilu serentak, ini menjadi challenging baru ya buat kita masyarakat Indonesia.
Pemilu itu selalu berbeda antara pemilihan legislatif dan pilpres.
Namun dengan adanya sistem kita yang baru antara pileg dan pilpres ini yang bersama-sama.
Karena kalau sebelumnya itu kan bisa ketahuan lebih dulu.
Oh, ini yang akan dicalonkan.
Oh, ini partai-partai yang bisa mengusung.
Nah, dengan adanya pemilu yang berbarengan ini, tentunya calon yang terseleksi itu akan lebih penting.
Karena nanti bayangkan kalau ternyata kita sudah pemilunya bareng antara pemilihan legislatif dan pemilihan presiden.
Betapa riuhnya demokrasi yang ada di Indonesia ini.
Ini akan sangat menyulitkan.
Menyulitkan bukan hanya pada masyarakat Indonesia, tapi juga pada prosesnya.
Secara 0%. Saya yakin pasti akan ada 20 orang yang akan mencalonkan.
Apakah itu tidak baik, Mbak, semakin banyak calon bukannya?
Bukannya tidak baik.
Bukannya semakin baik.
Riuhnya akan semakin riuh.
Jadi kita harus menjaga demokrasi ini.
Bukan hanya dijaga secara
Kualitasnya, tapi juga dijaga prosesnya.
Bukannya semakin banyak pilihan, masyarakat akan semakin baik menentukan pilihan.
Sehingga kontestasi dan perang wacana, perang gagasan menjadi lebih tajam.
Karena tadi Mas Hadar sudah mengatakan legitimasi tetap akan ada ketika proses ini berjalan.

Kalau ada 20, akan berapa kali putaran yang terjadi?
Salah satu alasan kenapa kita mengadakan pemilu ini berbarengan antara pileg dan pilpres adalah untuk menekan biaya.
Salah satunya itu.
Kalau kita akan ada banyak calon, bagaimana nantinya akan berapa kali tahapan.
Tidak akan mungkin satu kali proses.
Tapi akan bisa dua kali atau tiga kali bisa jadi seperti itu.
Karena akan banyak calon.
Nah, kita harus kembali pada ide, salah satu ide awalnya kenapa pileg dan pilpres itu diserentakkan.
Salah satunya adalah kita ingin menekan biaya.
Biaya dari pemilu ini.
Jadi buat PKB sendiri tidak terlalu baik sebenarnya kalau terlalu banyak calon yang ikut berkontestasi.
Tidak juga seperti itu.
Jadi pada dasarnya sebenarnya calon yang ada paling tidak itu benar-benar mendapat legitimasi dari rakyat. Dan.
Partai itu adalah kunci dari legitimasi rakyat.
Tidak akan ada pentingnya.
Punya partai atau tidak.
Bayangkan nanti kalau ternyata yang terjadi pemilihnya adalah orang-orang atau pasangan yang partainya tidak kuat di parlemen.
Nah itu seperti itu gimana Mas Hadar?
Atau ternyata dia tidak punya partai atau partainya tidak masuk parliamentary.
Nah, itu yang dikhawatirkan akan menjadi sulit lagi gitu ya ke depannya.
Mas Andre itu ini kan fakta fakta politik yang tidak bisa dihindari.
Sebenarnya jika kalau memang undang-undang ini didesain untuk membuat politik Indonesia lebih stabil lagi.
Seperti dikatakan Mbak Nini tadi secara kualitas.
Ya, saya kira itu argumentasi yang bisa kita cerna ya.
Tetapi bahwa apakah itu akan pasti terjadi, saya kira sangat tidak mungkin.
Bahwa di dalam konstitusi.
Sistem pemilihan presiden itu sudah tuntas.
Dan sistem itu sedemikian rupa dibuat memastikan siapa pun pasangan calon presiden terpilih itu akan mendapat dukungan yang sangat besar.
Kemudian yang kedua, tidak mungkin di dalam konstelasi politik kita perjalanan sejarah dari sekian pemilu ini.
Bahwa masing masing partai politik akan mencalonkan sendiri.
Dan kan dia pasti akan menghitung hitung.
Pasti dia akan bergabung.
Ya kalau 10 juga kebanyakan dong misalnya, itu enggak juga?
Kalau menurut saya gitu.
Katakanlah itu terjadi.
Kalau tadi ketakutan biayanya akan lebih mahal.
Pemilihannya akan berkali-kali.
Kan cuma dua kali.
Jadi jangan kita juga terlalu berlebihan mengangkat ini.
Nah, tetapi yang terpenting adalah.
Jangan sampai hitung hitungan.
Efisiensi ekonomi dan sebagainya.
Itu justru melanggar konstitusi.
Karena konstitusi itu sudah memberi ruang.
Jadi bahwa calon itu bisa berangkat dari partai politik.
Kalau kita pahami itu.
Nah, kemudian bisa sampai putaran kedua.
Artinya pasangan calon itu bisa banyak gitu ya.
Ini kan sudah diberikan di konstitusi.
Demokrasi kita adalah kedaulatan rakyat.
Nah, dampaknya untuk warga masyarakat terutama pemilih ini.
Jika memang undang undang ini tetap berlangsung.
Tidak dikabulkan gitu gugatan Anda?
Mas Hadar, apa dampaknya secara politik?
Dampak secara kualitas demokrasi kita tentunya.
Lebih mendasar lagi.
Karena dengan model pengaturan sekarang.
Pasal 222 itu.
Itu ruang untuk terbukanya.
Perubahan di dalam pemerintahan yang mendasar.
Jadi siapa yang akan menjadi yang terpilih.
Itu menjadi tidak terlalu besar.
Karena persyaratan itu adalah persyaratan sebelumnya.
Jadi ini sudah lebih mengunci.
Jadi ruang yang baru sama sekali.
Jika saja masyarakat kita menginginkan.
Jangan kita pikirkan konteks sekarang.
Yang mungkin kita merasa nyaman.
Kayaknya sebagian besar udah milih.
Kita mikir jauh ke depan.
Ada saja situasi di mana di negara kita.
Mungkin kita sudah capek.
Kita mau yang baru.
Dan yang baru itu berangkat dari partai politik baru.
Nggak mungkin dong dengan sistem ini.
Nah itu mbak Dini, konfigurasi politik.
jadi sepertinya kalau kita
Saya tambahin dikit. Iya, siap.
Esensi daripada pemilu.
Itu haruslah ada ruang yang terbuka.
Nah, Mbak Nini itu bagaimana?
Dengan konfigurasi politik lama.
Yang dipakai di pemilu yang baru.
Seperti kayak kita mau pergi ke mana.
Kita pakai mobil yang STNK-nya sudah habis gitu.
Misalnya padahal kita pengen pakai mobil baru.
Kalau saya melihat.
Mas Hadar terlalu underestimate.
Terlalu underestimate dalam artian.
Sudah pasti bahwa yang akan maju.
Si A, si B, atau si C.
Tapi kalau kita melihat sekarang ini.
Kalau kita melihat sekarang ini.
Banyak sekali calon-calon yang muncul.
Jadi kalau ketakutannya adalah
Hanya orang itu-itu saja yang akhirnya maju.
Ternyata ketakutan itu juga berlebihan bagi saya.
Karena buktinya yang ada di sekarang ini.
Kalau kita melihat.
Konstelasi politik yang ada di Indonesia.
Ini banyak sekali calon yang muncul.
Mulai calon wakil presiden.
Banyak sekali tokoh-tokoh yang muncul.
Nah, saya pikir.
Tidak perlu ada ketakutan.
Bahwa yang akan muncul itu lagi, itu lagi.
Dinamika politik yang ada di Indonesia.
Perubahannya sangat luar biasa.
Bentuk dari apa persepsi bahwasannya.
Itu nanti akan.
Masyarakat akan merasa tidak punya pilihan.
Masyarakat ini ada partai politik.
Partai politik tentunya.
Harus mengambil inspirasi.
Aspirasi dari masyarakat.
Nah, dari aspirasi masyarakat itulah.
Mereka partai politik partai politik.
Ini melakukan diskusi.
Dan melakukan analisis.
Tentang siapa yang nantinya akan didukung.
Untuk menjadi calon presiden.
Atau wakil presiden.
Jadi jangan khawatir, Pak.
tidak perlu khawatir saya
Calonnya hanya itu-itu saja.
Mbak Nini, Walaupun tadi ada A, B,
B dan C tadi.
Sebut Mas Hadar, karena ternyata politik di tempat kita itu sangat dinamis.
Dan calonnya banyak yang muncul.
Akan membatasi orang-orang untuk maju.
Bahkan partai politik tidak akan mengunci tadi itu ya.
Seperti kata Mas Hadar tadi.
Saya pikir enggak, 20%.
Kalau ternyata ada.
Paling tidak ada 3 atau 4 calon yang bisa muncul.
Buat PKB itu cukup lah ya.
Cukup untuk demokrasi kita ya.
Empat calon itu ya.
Bahkan kalau di.
KPU itu mengatakan bahwasannya.
Kalau ada partai politik yang ternyata dukungannya.
Itu KPU tidak bisa menerima.
KPU tidak menerima pendaftarannya.
Karena itu menutup calon lain untuk maju.
Nah, ini berarti sebenarnya dengan persyaratan itu pun.
Calon-calon yang baru bisa sangat mungkin untuk maju. Bahkan.
Calon tunggal itu.
Dipastikan tidak akan terjadi gitu, Mbak ya.
Semuanya sangat dinamis di Indonesia ini.
Bahkan calon tunggal yang ditakutkan.
lebih baik tidak mengurangi makna untuk melakukan
Terus melakukan gerakan politik juga, Pak Hadar.
Calon tunggal yang ditakutkan itu.
Tidak mungkin akan terjadi di pilpres kali ini.
dengan persyaratan itu
Mbak Nini, kita akan lanjutkan dialognya.
Kita sudah antisipasi juga di.
Mbak Nini, kita akan lanjutkan dialognya.
Usai jeda berikut ini.
Kita akan kembali membahas.
Apakah sebenarnya ini.
Atau mungkin senang-senangan.
Untuk kembali mewujudkan wacana publik ini?
Sebenarnya ini punya posibilitas.
Untuk dikabulkan dan menang sih?
Mengingat apa presiden.
Yang sudah terjadi beberapa waktu yang lalu.
Dengan pembahasannya usai jeda berikut.
Sebelum kita akan membahas.
Bagaimana perjuangannya di
Saya mau kembali lagi nih.
Mas Chandra tadi.
Mengenai hal yang prinsipil.
Kok jangan takut lah.
Satu atau dua.
Calon tunggal tadi.
Sudah hampir dipastikan.
Tidak akan terjadi.
Itu yang ditakutkan oleh.
Kita bersama gitu.
Ya, mari kita lihat.
Ini kita lihat.
ini kita lihat
Masing-masing ada calon.
Spanduk sana sini.
Partai politik sana sini.
Nah, tapi masih ada yang.
Sampai saat ini.
Belum jelas kan?
Meskipun calonnya banyak gitu ya.
Boarding passnya terbatas.
Maksud Anda gitu ya? Memang.
Nanti kita baru tahu.
Atau pada saat.
Itu sudah ada.
Yang kita tidak akan pernah tahu.
Rakyat tidak pernah ingin.
Yang mungkin saja.
Kekuatan uang di situ.
Mungkin Mas Sadar.
Kita tidak ingin juga.
Bukannya itu lumrah dalam demokrasi?
Kalau sepanjang itu bermanfaat.
Masyarakat tidak akan tahu.
Dan tidak akan diberitahu.
Apa yang terjadi.
Ini urusan elit.
Jadi kita harus hindari.
Kemudian yang kedua.
Saya ingin berkomentar juga.
Bahwa masih sangat mungkin.
Dengan pengaturan sekarang.
Kalau Mbak Nini tadi katakan.
Kalau ada seluruh.
Dan itu tidak memungkinkan sisanya.
Membentuk koalisi untuk mencalonkan yang lain.
Itu harus ditolak.
Tetapi kemudian juga ada pasal pengaturan.
Jika masih terjadi satu pasangan.
Itu dilakukan berdasarkan undang undang.
Yang mana itu jadinya?
Tanggal presiden terpilih itu.
Tidak bisa digeser di negeri kita.
Jadi potensi pasangan.
Itu masih mungkin terjadi.
Di dalam sistem yang seperti ini.
Di mana threshold diberlakukan.
Jadi menurut saya.
Yang paling mendasar sebetulnya.
Pengaturan ini bertentangan dengan konstitusi.
Dengan segala macam tadi argumentasi.
Oleh karena itu.
Kita harus perbaiki.
Dan perubahan ini.
Bukan kami melihat konstelasi politik sekarang.
Seharusnya tidak demikian.
Kita punya sistem yang.
Untuk kepentingan jangka panjang.
Kenapa Anda dan para pemohon lain?
Itu tidak percaya saja.
Kepada para elit elit politik.
Yang menjalankan amanahnya.
Bahwa mereka merepresentasikan.
Mereka akan menentukan calon presiden.
Yang dimaui oleh.
Ini nggak nyambung.
Banyak sekali kan.
Apa yang diperjuangkan.
Oleh partai politik.
Yang lebih prinsip.
Jangan sampai kita menerapkan.
Atau menjadi landasan.
Dan pemilu kita.
Bertentangan dengan konstitusi.
Itu paling penting.
Itu prinsip.
Kita bicara mengenai posibilitas.
Nanti Mbak Nini akan saya minta.
Bagaimana menjawab substansi tadi.
Kepada para elit.
Tapi mengenai posibilitas.
Untuk menang ini.
Di Mahkamah Konstitusi.
Kalau kita lihat kan ini.
Atau pasal 222 ini.
Tidak bertentangan dengan konstitusi.
Kalau kita bicara mengenai.
Ingin mengajukan lagi.
Seberapa besar Anda yakin?
Dikabulkan oleh MK.
Apa yang membuat
Geledek apa yang membuat MK
Yang bisa terkait dengan hal tersebut.
Terkait dengan substansinya.
Kemudian argumentasi yang baru.
Pasalnya yang berbeda misalnya.
Itu bisa menjadi landasan.
Menjadi pertimbangan juga.
Kejelasan pasangan calon presiden kita.
Katanya banyak itu.
Wajah-wajah baru dan sebagainya.
Tapi kan tidak clear.
Yang kita baca di koran justru.
Oh, waktu itu memang kelihatannya akan sepakat.
Tapi kayaknya kita tidak mungkin lagi sepakat.
Nah gitu kan.
Jadi berbahaya nanti begitu.
Oke, kita jadi.
Tapi itu dengan deal deal yang.
Macam-macam tertutup kita.
Kuncinya sebenarnya di situ ya, Mas.
Mas Hadar ya, ketakutan akan deal-deal di luar keinginan rakyat sebenarnya.
Saya kira itu.
Saya ingin sekali mengingatkan.
Penting bahwa kita bergerak ini.
Negara ini sesuai dengan konstitusi.
Mbak Nini gimana komentar Anda mengenai tadi?
Kalau mau clear.
Ini memang seluruhnya belum clear.
Kalau mau clear itu memang setelah pendaftaran ditutup.
Kalau kita pengen tahu pasangan dan
Dan calon wakil presiden nantinya.
Kalau sudah confirm.
Itu ya ketika pendaftaran ditutup.
Kalau masa sekarang belum bisa, Pak.
Karena ini belum masa pendaftaran.
Dan kalau tadi ketakutan bahwa masyarakat nanti tidak tahu.
Siapa yang dicalonkan.
Tahu-tahu ketika masa pendaftaran.
Ini ada masa kampanye.
Di dalam peraturan pemilu kita.
Sudah jelas sekali.
Tentang masa di mana.
Presiden dan calon presiden dan wakil.
Itu melakukan kampanye.
Saya pikir masa kampanye itu adalah
Masa di mana masyarakat bisa mengenal calon-calonnya.
Masyarakat bisa mengetahui visi misi.
Dari calon pasangan presiden dan wakil presiden ini.
Jadi bukan sekarang.
Sudah menyampaikan visi dan misi.
Calon presiden atau wakil presidennya.
Itu sudah melanggar.
Karena ini masa pendaftaran belum.
Mulai masa pendaftaran.
Jadi sabar dulu.
belanda masih jauh
Belanda masih jauh.
Nanti ketika masa kampanye lah.
Masyarakat itu bisa melakukan.
Atau menggali lebih dalam.
Jadi jangan khawatir.
Tiba-tiba tidak tahu siapa calonnya.
Kalau dikhawatirkan oligarki, Mbak?
Oleh penyelenggara pemilu.
Dan juga dalam undang-undang juga.
Sudah jelas Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Di pemilihan presiden.
Salah satunya adalah kampanye.
Jadi saya pikir masa kampanye itu adalah masa.
Itu bisa maksimal sekali menyapa.
Dan saya pikir itu cukup.
Masa kampanye yang diberikan.
Kalau kekhawatiran tadi.
Kalau kekhawatiran tadi.
Keputusan calon presiden.
Atau wakil presiden itu.
Hanya diputuskan melalui deal-deal gelap.
Tidak sesuai dengan apa yang mau rakyat gitu.
Kata Mas Hadar.
Partai politik menentukan calon presiden.
Itu bukan hanya kemauan partai politik.
Tapi tentu mendengarkan.
PKB tentunya ketika nanti mencalonkan presiden.
Dan wakil presidennya.
Tidak hanya berdasarkan keinginan elit PKB.
Tapi itu juga harus berdasarkan.
Contohnya kalau PKB bisa jadi.
Itu adalah rekomendasi.
Perintah dari para kiai.
Para ulama dan masyarakat.
Secara umum masyarakat Indonesia.
PKB dengan 11 juta pemilihnya.
Tentunya tidak bisa meninggalkan.
Jadi tidak bisa dikatakan bahwasannya.
Partai politik itu.
Menentukan pilihannya seenaknya.
Karena kalau partai politik menentukan pilihan calon.
Pasangan presiden dan wakil presiden seenaknya.
Konsekuensinya ada di partai politik itu.
Dia bisa jadi.
Tidak akan mendapatkan legitimasi.
Apalagi sekarang adalah.
Kalau salah menentukan langkah partai politik.
Dalam menentukan calon presidennya.
Bisa habis suaranya. Itu taruhan.
Saya yakin partai politik.
Tidak akan memilih calon presiden dan wakil presiden.
Tanpa mendengarkan suara dari masyarakat.
Mbak Nini yang terakhir,
Apa dampaknya bagi demokrasi?
Bagi tahapan pemilu.
Jika memang permohonan Mas Hadar.
Dan kawan-kawan ini dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dalam waktu yang sangat pendek seperti ini.
Akan ada kegaduhan.
Akan ada kegaduhan di
Di Indonesia ini.
Karena pada dasarnya sekarang.
Seluruh partai politik posisinya ada.
Sudah siap untuk
Mengikuti aturan undang-undang.
Kalau itu akan ini.
Akan ada kegaduhan.
Dan itu kita sangat menghindari.
Karena sebentar lagi.
Kita bukan hanya presiden.
Tapi tanggal 27 ini.
Kita akan pilkada. Ini.
Demokrasi kita pada bulan-bulan ini luar biasa.
Luar biasa banyak.
Namun saya ingin tegaskan pada dasarnya.
PKB siap dengan segala konsekuensinya.
MK memutuskan bahwasannya
Mas Haidar dan kawan-kawan ini.
PKB tentu akan mengikuti proses itu juga.
Jadi apa pun keputusannya.
Insya Allah siap untuk menjalankan. Baik, Mbak Nini.
Terima kasih Mas Hadar terakhir sekali.
Gaduh nggak nih? Bakal gaduh nggak? Bakal kacau nggak nih?
Chaos nggak seperti yang dikhawatirkan Mbak Nini?
Saya kira tidak ya.
Bahkan PKB siap kok kalau ada putusan MK.
Yang katanya gaduh itu dia siap juga gitu kan.
Jadi saya kira tidak.
Dan tadi ada satu poin lagi.
Untuk kemungkinan dikabulkan.
Karena kita sudah tahu juga.
Ada dua hakim MK.
Yang memang kemarin dissenting opinion.
Dan kami perkirakan.
Atau kami harapkan juga nanti.
Dengan perspektif baru.
Argumentasi baru ini akan nambah lagi.
Hakim kita yang.
Sudah sejauh mana ini prosesnya, Mas Hadar? Terakhir.
Sudah didaftarkan secara online.
Menunggu apa namanya.
Respon untuk sidang.
Perbaikan dan sebagainya.
Sementara kami sendiri juga akan.
Untuk kemudian melakukan.
Campaign lah ya mengenai hal ini.
Dan berbicara dengan berbagai pihak.
Dan diharapkan sebelum Agustus sudah keluar putusan.
Kami berharap dan itu sudah kami mintakan.
Di dalam permohonan juga.
Untuk bisa diputuskan segera.
Karena kami berpandangan bahwa ini.
Sesuai konstitusi dan kemudian bisa digunakan.
Untuk pemilihan presiden yang mendatang.
Baik, terima kasih Mas Hadar.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Dan dinamikanya apakah akan dikabulkan?
Atau sama dengan putusan yang lalu?
Terima kasih Mbak Nini.
Atas perbincangannya. Selamat Lebaran juga. Mohon maaf lahir.
Dan PKB siap ya meskipun gaduh.
Tapi siap dengan apa pun yang diputuskan.
Terima kasih Mbak Nini, terima kasih Mas Adnan atas perbicaraannya malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar Pemilu Terpercaya.